Hubungan Presiden Jokowi dengan PDI Perjuangan terus memanas.
Sekjen PDIP Hasto Kristiyanto tak hanya menegaskan PDIP menutup pintu pertemuan Lebaran antara Megawati dan Jokowi.
Namun juga terlibat perang pernyataan dengan Wakil Presiden terpilih Gibran Rakabuming Raka.
Tapi di sisi lain Megawati Soekarno Putri juga mengajukan diri menjadi amicus curiae ke MK yang berisi masukan.
Agar putusan sengketa Pilpres membawa keadilan.
Lalu apakah benar Sekjen PDI Perjuangan Hasto Kristiyanto menjadi figur penghalang rekonsiliasi antara Megawati dan Jokowi?
Ataukah memang PDIP di bawah Megawati yang memang menjaga jarak dengan Jokowi?
Sudah bergabung sore hari ini politisi PDI Perjuangan Seno Bagaskoro.
Relawan Jokowi dan Prabowo Mania Immanuel Ebenezer, dan juga pengamat politik Adi Prayitno.
Bang Noel, emang benar Mas Hasto, Sekjen PDI Perjuangan ini jadi penghalang kuat pertemuan antara Bu Mega dan Pak Jokowi?
Ya, sepertinya sih arahannya yang kita lihat beberapa kali peristiwa yang kita alami.
Hasto itu menjadi penghalang komunikasi antara Bu Mega, begitu juga ke Pak Prabowo.
Suaranya masih di mute, Bang.
Oke, sambil diperbaiki komunikasinya, saya mau ke Mas Seno dulu.
Tadi pesan singkatnya tadi sebelum tadi jaringannya agak patah-patah terputus begitu.
Mas Eno dibilangnya Mas Hasto ini menjadi penghalang kuat pertemuan antara Pak Jokowi dan Mega.
Ya, pertama saya bisa memahami bahwa pertemuan Pak Jokowi dan Bu Mega ini memang Simbolis.
Sengaja dibesar-besarkan, diglorifikasi di saat-saat ini untuk sebagai salah satu menurut saya.
Pengalian isu atas situasi di MK yang kami semua masih menunggu hasilnya.
Maka diupayakan agar opini publik itu kemudian terarah pada arah rekonsiliasi.
Sehingga seakan akan pemilu sudah selesai, pemilu sudah ditemukan pemenangnya.
Sudah tidak perlu lagi membahas persoalan yang kemarin dan diarahkan untuk segera melakukan rekonsiliasi.
Jadi ada, saya kira ada satu pengarahan.
Yang mana itu ada ketakutan tertentu bahwa para hakim MK akan memutus dengan hati nurani berdasarkan kebenaran.
Maka pertemuan itu bisa diglorifikasi.
Jadi maksudnya hanya pemindahan isu saja dari MK?
Ya, salah satu sudut pandang yang saya kira hari ini relevan yaitu.
Kalau bicara tentang Pak Jokowi dan Bu Mega.
Sebenarnya kan tidak pernah kami ini membuat pagar pembatas dengan mereka mereka yang memikirkan kepentingan bangsa dan negara.
Itu diciptakan sendiri oleh Pak Jokowi.
Jadi bukan kami yang sebenarnya membuat pembatas itu, tapi Pak Jokowi sendiri.
Bagaimana putusan MK kita lihat ada pelanggaran etik di sana.
Yang Pak Anwar Usman terafiliasi misalnya dengan keluarga Pak Jokowi.
Ada kemudian dorongan dorongan untuk menempatkan seluruh ambisi kekuasaan sebagai penggerak utama dari daya tawar politik dan lain sebagainya.
Ada kalau yang tertuang dalam dokumen hukum kami di MK misalnya ada abuse of power.
Yang itu dugaannya sudah kami serahkan kepada hakim konstitusi.
Ada dugaan nepotisme dan lain sebagainya.
Tindakan tindakan yang berlawanan dengan prinsip prinsip dasar kader PDI Perjuangan yang selama ini Pak Jokowi berada di situ.
Sehingga kalau bicara tentang pagar pembatas.
Mengapa pertemuan ini tidak terjadi atau mengapa kita menghindar dari itu.
Bukan semata mata karena Pak Hasto.
Bukan semata-mata karena tokoh tokoh ini.
Tapi Pak Jokowi sendiri yang menempatkan jarak batas dengan apa yang menjadi sikap prinsip kenegaraan.
Pak Jokowi sendiri yang dianggap oleh PDIP ini menempatkan jarak batas antara PDIP dengan Pak Jokowi sendiri.
Bang Noel, jadi Mas Hasto ini bukan penghalang?
Pak Jokowi, agenda pertemuan presiden dengan Bu Mega sebenarnya kan sudah di atas meja.
Nah, problemnya ini kan ya kita lihat beberapa hari ini.
Peristiwa yang kita lihat aspek.
Bahkan seakan-akan mengunderestimate presiden.
Alasannya dengan ada berapa syarat dengan.
Ada keluh kesah kawan-kawan dari ranting PDIP yang melakukan asistensi terhadap pertemuan itu.
Saya rasakan Hasto ini kan sebetulnya sekjen partai besar.
Seharusnya dia bisa menunjukkan perilaku perilaku sebagai politisi yang benar benar cara pemikiran juga besar juga.
Kita sih mau pertemuan ini benar benar sangat genuine lah ya.
Tidak sekedar simbolis saja.
Tapi kata Mas Seno bilang kan tadi sebelumnya justru ada awal-awalnya nih yang membuat akhirnya jadi renggang nih. Nah, ini yang kita khawatirkan kan dampaknya juga ke Prabowo.
Bukan PDIP yang membuat, awalnya justru ada berbagai alasan.
Justru Jokowi sendiri yang membuat kerenggangan ini.
Presiden Jokowi sampai detik ini.
Sangat terbuka sekali pintu silaturahmi dengan siapa pun.
Bayangkan aja sampai adanya open house di istana.
Istana itu siapa pun masyarakat kalangan mana pun bisa ketemu dengan presiden.
Prabowo berkali-kali mengucapkan bahwa kita sebagai bangsa, anak bangsa, ayo kita.
Bukannya Pak Jokowi yang menghampiri ke Teuku Umar nih bertemu Bu Mega?
Lah kan persoalannya kan dihalangin.
Bentuk penghalangnya Hasto lah, tanya aja sekjen PDIP Hasto.
Oke, kalau gitu saya tanyakan ke Mas Adi deh, kalau gitu sambil diperbaiki juga Bang Noel apa namanya jaringan komunikasinya.
Mas Adi, sebenarnya pernyataan-pernyataan belakangan dari Sekjen PDIP Mas Hasto ini.
Sebenarnya ini sikap murni PDI Perjuangan, Mas Hasto, atau pernyataan sikap juga sebenarnya dari Bu Mega?
Saya kira memang kalau kita membaca sikap resmi dari PDIP selama ini.
Itu kan ukurannya ketika Megawati menyampaikan secara terbuka.
Hasto ini adalah orang nomor dua di PDIP yang saya kira statement statement.
Pernyataan pernyataan dan sikap politiknya juga mewakili PDIP.
Artinya apa? Kalau pernyataan Hasto itu memang dianggap offside.
Dianggap tidak mewakili partai, tentu akan dipanggil dan akan diperingatkan.
Saya justru menduga pernyataan Hasto itu adalah suasana hati yang sesungguhnya.
Di mana memang PDIP itu tidak mau bertemu dengan Pak Jokowi.
Proposal pertemuannya sudah ada di mejanya.
Jadi bagi saya kalau kita melihat kecenderungan rata rata secara umum.
Elit elit PDIP dan kader kader di bawahnya itu memang cenderung.
Mereka itu tidak berharap ada pertemuan di antara kedua tokoh ini. Kenapa?
Saya kira memang sudah tidak ada gunanya pertemuan ini, pemilu sudah selesai.
Kan untuk rekonsiliasi, untuk gabung lagi, bersama lagi, membangun kemesraan.
Per hari ini kalau kita membaca statement statement PDIP ataupun sikap politik PDIP.
Masih menjadi bagian dari koalisinya Jokowi.
Tak satupun menteri dari Jokowi itu yang kemudian protes.
Melakukan resistensi politik dan melawan kebijakan kebijakan politik Jokowi.
Semua Menteri Jokowi itu samikna watona.
Yang dikritisi oleh PDIP itu adalah proses pemilu sepanjang di 2024 ini yang dinilai.
Ada indikasi kecurangan dan seterusnya dan seterusnya.
Jadi bagi saya nggak perlu ada rekonsiliasi.
Toh sikap PDIP per hari ini pun secara ideologis itu tidak pernah bertentangan dengan Jokowi.
Yang berbeda itu soal sikap politiknya.
Di mana PDIP sangat kelihatan masih marah, sangat kecewa.
Dan mungkin terlukai dari manuver politik yang dilakukan oleh Pak Jokowi.
Yang merestui Mas Gibran Raka Buming Raka berpasangan dengan Prabowo Subianto.
Melawan jagoan mereka, Ganjar Pranowo.
Sekalipun tidak bertemu keduanya ini ya tidak akan kiamat ini dunia.
Dan bahkan saya cukup meyakini bahwa pertemuan antara Pak Jokowi dan Bu Megawati ini.
Rasa rasanya bagi saya wassalam, sudah nggak ada harapan.
Jadi kalau ada harapan misalnya dari berbagai kalangan termasuk saya berharap.
Saya menghitung sudah hampir 20 tahun.
Mbak Megawati ini tidak pernah bertemu dan bersalaman dengan Pak SBY.
Apalagi dengan Pak Jokowi yang pernah bersama kurang lebih sekitar 23 tahun.
Berarti lukanya terlalu dalam maksudnya ya Mas Adi ya?
Sangat luka mendalam dan ini yang sebenarnya menjadi trigger.
Di mana PDIP itu sebenarnya membuka satu konfrontasi politik secara tidak langsung dengan Pak Jokowi.
Jadi sekeras apa pun upaya upaya untuk mempertemukan keduanya, bagi saya ini repot.
Karena melihat dari pengalaman pengalaman politik sebelumnya.
Di mana setiap sikap politik yang kemudian berhadapan hadapan dengan Megawati.
Itu sulit dibukakan pintunya, terutama yang dilakukan oleh orang orang terdekatnya.
Oleh karena itu berarti artinya apa yang dikatakan oleh Mas Hasto ini.
Juga merupakan wujud dari kebatinan suasana Bu Megawati.
Yang mungkin saja tidak bisa terucapkan secara langsung.
Makanya melalui Mas Hasto yang akhirnya saling perang kata nih.
Sama wapres terpilihnya anak Pak Jokowi juga, Gibran.
Ya, PDI Perjuangan ini kan partai yang bergerak dengan satu kesadaran kolektif.
Artinya tidak mungkin satu statement itu terpisah dengan suasana kebatinan kader kader yang lain.
Maka kalau kita membaca, saya sampai mencari nih.
Dari para kader-kader PDI Perjuangan di daerah.
Saat merespon bagaimana apakah ada rencana pertemuan Pak Jokowi dan Bu Mega.
Tanggapannya bahkan jauh lebih keras dari Pak Sekjen.
Ini di grup WA dari PDI Perjuangan ya.
Dengan anak ranting pun Pak Joko rasanya sudah tidak pantas untuk bertemu.
Izin tidak perlu diterima lagi, biar tenggelam dengan kerakusannya.
Lapor anak ranting dan anak ranting di tempat kami tidak ada yang bersedia untuk bertemu.
Ini WA WA dari para kader PDI Perjuangan di daerah.
Tidak mempertimbangkan juga Pak Jokowi ini bukan hanya kader tapi juga presiden?
Pak Jokowi juga berawal dari menjadi seorang kader sejak di wali kota Solo.
Sudah berapa puluh tahun PDI Perjuangan membersamai Pak Jokowi.
Tentu saja saat seorang sekjen partai menyampaikan sikapnya.
Pak Sekjen ini ya punya kuliah di Unhan.
Jadi tidak mungkin menyampaikan sesuatu berdasarkan asumsi dan emosi kebencian belaka.
Kebatinan antara rakyat pemilih PDI Perjuangan dengan para elit yang disampaikan oleh sekjen keluar.
Di ADART, Sekjen DPP itu bertugas sebagai jubir.
Maka pada saat menyampaikan tentang Mas Gibran misalnya.
Itu semua juga berdasarkan kronologi.
Berkali-kali di PDI Perjuangan ada adagium harus ada satunya kata dan perbuatan.
Tanggal 22 Mei 2022.
Di depan Sekjen dan Ketua DPP Bidang Kehormatan Pak Komarudin Watubun.
Apakah Pak Mas Gibran mau menjadi cawapres Pak Prabowo?
Saya ini lahir besar di PDI Perjuangan tahun.
Tapi nggak mungkin di partai lain.
Pernyataan dari Mas Sekjen ini.
Justru dianggap kayaknya agak berbanding terbalik ya.
Dengan sikap dari Mbak Puan.
Apalagi misalnya terutama soal ditanya soal hak angket.
Nampaknya tidak sekeras ya.
Dari pernyataannya Sekjen PDI Perjuangan sendiri.
Usai jeda kami akan kembali di Kompas Petang.
Mas Seno, jadi sebenarnya ada apa sih di PDI Perjuangan sendiri?
Karena kan pernyataan dari Mas Sekjen jelas keras.
Mengatakan beberapa alasan begitu ya.
Untuk kenapa sulit artinya pertemuan antara Pak Jokowi dan Bu Mega.
Tapi di sisi lain Putri Bu Mega.
Ini justru nampaknya lempem-lempem aja tuh.
Nampaknya juga tidak jelas jawabannya.
Ya tentu di dalam partai kami memiliki disiplin partai yang kami jaga.
Dan disiplin partai itu akhirnya tertuang melalui langkah langkah politik konkret partai.
Kami siap melakukan perlawanan secara terukur.
Pasca terjadinya pemilu kemarin yang demikian brutal.
Kami mengajukan gugatan di MK.
Kami juga mengajukan gugatan ke PT UN.
Kami terus melakukan sikap sikap yang itu mengkritisi jalannya pemilu kemarin.
Ketua Umum menuliskan surat amicus curiae.
Yang di situ tertuang dengan demikian kritis.
Semua pandangan Ibu Ketua Umum Megawati Soekarno Putri.
Membantah berbagai macam giringan giringan opini publik.
Yang mengira bahwa Ibu Ketum berbeda sikap dengan banyak.
Hal ini juga disetujui oleh Mbak Puan?
Kita mau merujuk pada mana lagi?
Ibu Megawati Soekarno Putri sendiri yang menyampaikan sikap politiknya kepada.
Yang itu tertuang di dalam surat sebagai warga negara Indonesia.
Maka saya rasa tidak ada perbedaan di dalam PDI Perjuangan.
Tentu saat bicara tentang momentum politik.
Kapan menggulirkan langkah politik tertentu.
Termasuk dalam menentukan posisi politik PDI Perjuangan.
Termasuk dengan jadi atau enggaknya menggunakan hak angket.
Ini keputusan Bu Ketua Umum juga?
Tentunya akan menjadi keputusan ibu ketua umum.
Dan basis keputusan kami salah satunya tentu adalah.
Bagaimana keputusan MK besok.
Jadi kalau bicara tentang pertemuan pertemuan.
Itu nanti dululah, kita pemilu kan belum selesai.
Tahapan pemilu secara konstitusional selesai setelah sengketa pemilu di MK.
Diputuskan oleh para hakim yang bersikap negarawan.
Oke, Mas Adi, kalau yang dilihat tadi kan semuanya atas.
ACC dari Ibu Ketua Umum PDI Perjuangan.
Tapi ini kan nampaknya ini ada sikap yang berbeda ya.
Antara Mas Sekjen dengan Putri Megawati, Mbak Puan.
Kalau kita melihat kecendungan rata rata secara umum.
Ada dua mazhab di internal PDIP yang saya kira bisa dibaca oleh publik.
Ada madhabnya Mbak Puan yang terlihat cukup akomodatif.
Dan membuka pintu komunikasi dengan berbagai pihak gitu ya.
Tapi pada saat yang bersamaan kita pun juga tidak bisa menutup mata.
Madhab yang paling dominan adalah madhabnya Pak Hasto.
Yang saya kira hampir tiap hari itu memberikan resistensi.
Dan statement statement politik yang cukup agresif.
Yang diserang, yang dikritik itu adalah Jokowi.
Dan keluarga besarnya, bukan Prabowo Subianto.
Suasana hati PDIP per hari ini itu memang tidak mau.
Berkomunikasi dan membuka pintu kepada Pak Jokowi.
Yang dinilai telah melakukan manuver politik.
Berhadapan hadapan dengan mereka di Pilpres 2024.
Yang dilaksanakan beberapa bulan yang lalu.
Sebenarnya mazhab yang paling utama, arus utama per hari ini.
Di mana yang dianggap sebagai representasi.
Dari kader kader PDIP yang kemudian itu marah.
Yang memang jelas jelas sudah memilih pisah jalan.
Jadi inilah yang kemudian per hari ini bisa menjelaskan.
Termasuk misalnya sikap politik Bu Megawati.
Tentu dalam banyak hal ini kan dianggap sebagai nafas.
Dengan apa yang disampaikan oleh Pak Hasto selama ini.
Bahwa sikap politik PDIP itu dari pusat hingga di bawah.
Itu adalah statement statement yang per hari ini.
Adalah terus memberikan statement statement kritis.
Melakukan kebijakan kebijakan yang dinilai tidak pro rakyat.
Dan mengkhianati demokrasi, termasuk misalnya cukup keras.
Terhadap pelanggaran etik termasuk dengan keluarga besar Pak Jokowi.
Baik, balik lagi ke masalah tentang saling perang kata.
Antara Mas Hasto dan juga Mas Gibran nih, Bang Noel.
Ini sebenarnya atas ACC Pak Jokowi juga.
Mas Gibran yang akhirnya juga berani akhirnya saling serang gitu.
Katanya Mas Gibran akan bilang ini banyakan negatif thinkingnya nih, Mas Hasto.
Mas Gibran sih nggak nyerang soal keberanian.
Dia menjadi menyalonkan sebagai wapres saya itu keberanian dia.
Tapi lebih senior Mas Hasto, Bang Noel.
Ini bukan soal senioritas, kita tidak masuk dalam mazhab yang sangat feodalistik.
Kita masuk pada era demokrasi yang modern, masa persoalan senioritas.
Soal saya tidak memakai kata rekonsiliasi ya.
Gitu loh. Saya memakai kata yang lebih layak, pilihan katanya adalah silaturahmi.
Hal silaturahmi aja berat sekali.
Harus dengan pakai syarat dan segalanya.
Kok memalukan gitu loh.
Ini kan hal yang biasa silaturahmi itu.
Kita punya budaya yang luar biasa.
Yang namanya silaturahmi itu kan menjadi budaya dasar bangsa ini.
Kita sudahi, walaupun kita sama-sama ketahui.
Instrumen gugatan yang dilakukan oleh kawan-kawan PD itu sangat bagus.
Pasti kita semua punya catatan lah soal pemilu 2024.
Nah, itu catatan itu biarkan kita sama sama memperbaikinya.
Nah, maksud saya, ayo kita bicara hal yang besar.
Apa? Hasto, sikapnya Hasto itu sebenarnya sangat memalukan.
Memalukan partainya, memalukan Bu Mega.
Yang punya sejarah panjang.
Nah, kalau gitu Mas Adi, sebenarnya kan kalau dilihat-lihat nih ketua
Umum parpol pun ayo gabung aja koalisi, Pak Prabowo juga bahkan buka peluang ya untuk kemudian berbicara begitu.
Tapi nampaknya dari semua koalisi Prabowo Gibran kayaknya hanya Mas Gibran aja nih yang paling berani.
Untuk menyerang PDI Perjuangan.
Karena yang saya kira membuka konfrontasi secara terbuka PDIP dengan Jokowi.
Jadi wajar kalau kemudian PDIP itu kemudian mendapatkan perlawanan ya dari kubunya Pak Jokowi.
Terutama Gibran yang belakangan ini sudah mulai berani memberikan statement statement yang menurut saya sebagai bentuk serangan balik kepada Pak Hasto.
Di mana misalnya Mas Gibran itu kan banyak sekali dikritiknya.
Pada hari ini kita juga bisa menyaksikan Pak Hasto itu ya sorry to say dilawan oleh Mas Gibran dengan statement statement yang selalu berpikiran negatif ya.
Ini pasti ada penasihat spiritualnya, Mbak. Nggak mungkin seperti yang Gibran dulu yang sering kita dengar ya.
Tapi serangan Gibran ini merugikan siapa? Ada nggak?
Nggak ada yang rugi, ini kan bentuk perang terbuka bahwa kritik kritik Pak Hasto yang selama ini sering didiamkan.
Dan hanya ditangkis oleh orang orang yang selama ini mengklaim paling dekat dengan Pak Jokowi.
Seperti para relawan dan orang orang di istana.
Per hari ini ketika Gibran memberikan balasan kepada Pak Hasto, bagi saya.
Itu adalah balasan yang sebenarnya merupakan replika politik dari Pak Jokowi.
Apa pun judulnya, Gibran itu adalah Pak Jokowi, Jokowi itu adalah Gibran.
Ini yang menurut saya Gibran itu tidak bisa berdiri sendiri.
Semua statement, semua perkataan dan tingkah pola politiknya harus dibaca sebagai bagian dari sikap Jokowi.
Kalau sehari dua hari ini Gibran itu berani melawan Hasto, itu adalah sikap politik Jokowi.
Ada pernyataan sikap sebenarnya juga dari ini adalah Pak Jokowi, apa yang dikatakan oleh Mas Gibran.
Kalau gitu Mas Eno, kira-kira kapan sih perang kata-kata ini disudahi?
Kalau bicara tadi kenapa kok harus dipaksa melakukan rekonsiliasi, saya juga bingung juga.
Contohnya begini, saya tadi bilang Mei kan ada pertemuan dengan Sekjen dan Pak Komar.
Kemudian tanggal Oktober juga menyampaikan itu ke Mas Butet.
Di sekolah partai PDI Perjuangan misalnya.
Yang menanyai ini bukan siapa siapa lagi yang menanyai ketua umum langsung di sekolah partai itu kepada seluruh calon kepala daerah.
Nah, kalau perang kata antara Mas Hasto dan Mas Gibran?
Apakah akan kemudian tetap di PDI Perjuangan atau akan pindah partai?
Apakah akan maju cawapres dari partai lain atau tidak.
Dan dijawab tetap akan di PDI Perjuangan.
Ini kalau kemudian ada sikap yang membakar rumahnya sendiri.
Kemudian setelah rumahnya kebakaran, ingin bertemu dengan pemilik rumah.
Dengan alasan silaturahmi itu mulia dan segala macam segala macam.
Lalu kemudian harus menunjukkan sikap sikap bertemu.
Saya rasa ini kan ya sesuatu yang konyol gitu kalau kita bicara tentang demokrasi kita kemarin.
Mas Seno, terima kasih. Bang Noel, terima kasih. Mas Adi, terima kasih.